Semprul, boyok kita ngecek aja sebentar, nggak usah banyak ngeluh. Nanti kalau kita udah ngecek,
Lah kita balik lagi ke pos. Jadi kalau ditanya sama Pak RT, kita tuh bisa ngeles. Ada alasan kita tuh.
Dari kuburan gitu. Oh, jadi bisa ngejawab ya? Oh, gimana sih lo? Gitu. Aduh, ada gerak-gerak tuh. Tapi Jangan-jangan.
Ada maling. Apaan tuh? Au, samperin aja yuk. Iya. Yaudah yuk.
Aduh, Zahranya mana kebiasaan? Aduh, ya udah deh. Ayo. Loh, itu kan Adam. Ngapain lari-lari? Padahal kan
Ada yang ngejar dia. Kok sama Tante Messi? Dong, dong. Kamu jangan malah joget gitu. Enggak.
Kayaknya nggak ada yang ngejar-ngejar deh. Kita tanyain aja kalau ntar ketemu sama Kak Adam.
Aduh, ih, Ibu Ranti apaan sih?
Bu Messi sama Adam.
Ngagetin aja sih. Manggil atuh.
Tante, tadi kita dikejar pocong.
Dikejar pocong apa dikejar utang kalau Bu Messi?
Ah, ngaco aja, masa pocong ngejar-ngejar, pocong bukannya loncat.
Iya, Tante. Tadi kami kejar pocong.
Terus Zara sama Bu Endang pingsan gara-gara dikejar pocong.
Gimana ceritanya sih?
Ya Bu Ranti, tadi kita dikejar pocong sama Bu Messi.
Bu Endang masih hidup.
Eh.
Alhamdulillah. Aduh.
Pocongnya banyak banget.

Aku sama kalian juga dikejar pocong.
Aduh, kenapa semua pada dikejar pocong sih?
Ya ampun Ali.
Kamu tuh dari mana sih, Li?
Mi, kayaknya tangan Ali keseleo deh, Mi.
Tapi mudah-mudahan gak patah.
Aduh, gimana ceritanya kok bisa kayak begini, Ali?
Tadi Ali dikejar-kejar sama pocong, Mi.
Jadi ini semua teh gara-gara si pocong, iya.

Rame? Hah? Pak RT!
pak rt pak rt
Aduh.
Pak RT. Iya Pak RT, semalam teror pocong itu terjadi lagi Pak RT.
Tolong sampaikan protes kami.
Ke Pak Dwi, karena pocongnya masih gentayangan di mana-mana gara-gara pembangunan mall itu.
Aduh, kok bisa gitu ya? Padahal kan kita udah pindahin semua jenazahnya dengan rapi, disolati.
Didoain lagi. Kurang apa ya masih ngajung jurigan gitu? Saya harus gimana ya? Ya gimana tuh Pak Rete?
Soalnya saya ke sini teh juga mau ikutan protes. Aduh, naon dia tuh protes, biasanya kan kamu tuh.
Di pihak saya ini ikut-ikutan protes. Ada apa ini teh? Ari Pak Rete itu kan biasanya kalau sekarang saya mau.
Yang lain daripada yang lain. Saya teh ke sini mau ngadu sama Pak Rete kalau si Ali itu juga diteror.
Sama pocong-pocong eta. Saking ketakutannya dia sampai lari jatuh, sekarang tangannya keseleo.
Mesti diperban. Untung nggak patah. Kalau patah kudu digips. Kumaha sih? Pokoknya Pak Rete mesti ngomong sekarang juga sama Pak Dwi soal ini, Pak Rete. Ini teh bahaya kalau sampai pocong-pocong itu terus teror kita.
ngomong sekarang juga sama padui soal ini parete ini bahaya kalau sampai pocong pocong itu terus

Kita langsung aja deh ketemu Pak Dwi. Ayo. Ya, ayo, ayo.
Ah, masa sih pocong-pocong itu masih meneror lagi? Awalnya saya juga nggak percaya, Pak Dwi. Cuman makin
Ke sini makin banyak warga yang protes sama saya. Ini salah satunya nih. Anaknya sakit gara-gara.
Dikejar sama pocong tadi malam. Tangannya cingkluk. Makanya saya ke sini mau minta sama Pak Dwi buat kembaliin lagi kuburan-kuburan itu ke
Tempat semula. Ya mungkin saja, Pak. Dengan dikembalikan di kuburan itu, pocong-pocong itu nggak bakalan ganggu.
Kita lagi. Nggak bisa, Pak RT. Saya sudah keluar uang banyak justru untuk hal yang di luar kalkulasi pembangunan.
Ya udah, kalau gitu bangun mallnya nggak usah di sini, nggak usah di kampung Bumisari, pindah we ke tempat lain.
Mana bisa begitu? Saya sudah keluar uang banyak untuk mall ini. Aduh, jalan buntu hari gini mah diskusinya gimana ya? Ya, lain.
Buntu ieu mah da emang setan we embung eleh.
Pamit dulu, Pak Dwi.
Udah pamit-pamit buruan.
Anterin dong, gelap nih.
Aduh, Pak RT ada-ada aja nih.
Aneh paling males disuruh sama Pak RT patroli deket-deket kuburan.
Aduh, enggak banget.
Ngapain juga ngeronda lewat kuburan, mana gelap, banyak nyamuk. Wah,
Boyok kita ngecek aja sebentar.
Gak usah banyak ngeluh.
Nanti kalau kita udah ngecek, lah kita balik lagi ke pos.
Jadi kalau ditanya sama Pak RT, kita tuh bisa ngeles.
Ada alasan kita tuh dari kuburan.
Oh, jadi bisa ngejawab ya?
Gerak-gerak tuh.
Tapi jangan-jangan.
Samperin aja yuk.
Iya. Yaudah yuk, kita cek sebentar.
Malah enak-enakan tidur.
Oh, lampu dimatiin.
Biar nyenyak tidurnya.
Eh, di mana-mana tikar itu di bawah.
Ini pakai buat selimut.
Bukannya patroli.
Alah, makan gaji buta.
Kalau nggak saya pecat kalian.
Dua tiga per empat.
Wah, ora ana wedi-wedine.
Seragam hijau jadi putih.
Kenapa pada pakai ginian ya?
Bener nih, Mak.
Urusan aja pocong deh.
Pasti ya.
Pasti ya mah.
Eh adalah.
Baru banget digali buat nguburin.
Kok sekarang udah dibongkar ya?
Siapa yang ngerjain nih?
Eh, ini kerjaan siapa ya?
Mengudag salah saya.
Ke mana ini?
Untung anak-anak gak ada.
Tapi ke mana ini anak-anak?
Anak-anak di mana ya?
Kowe.
Tokonya Ibu Kalista kok buka ya jam segini?
Jam berapa nih?
Jangan-jangan ada